Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang menolak putusan MK tentang larangan pengurus partai politik.
Yang mendaftar menjadi calon anggota DPD.
Putusan MK itu dinilai tidak adil.
Oso menyatakan putusan MK dikeluarkan pada waktu yang tidak tepat.
Yakni setelah masa pendaftaran calon anggota legislatif sudah berakhir.
Menurut Oso hal itu menyalahi aturan dan tidak bisa diterapkan di pemilu kali ini.
Ia berharap KPU mengkaji putusan MK sehingga keputusan KPU nantinya tidak melanggar aturan.
Ini jangan soal mundur maju.
Soalnya sekarang saudara sudah tahu bahwa MK itu berbuat salah.
Sekarang mampu nggak kalian untuk menyuarakan hati nurani rakyat bahwa ada kesalahan tentang ketidakadilan?
Itu yang harus Anda tulis.
Jadi jangan ikut-ikutan membesar-besarkan seolah-olah dia benar gitu.
Ya kan jelas dijelaskan oleh Pak Yusuf secara hukum.
Jadi jangan diputar-putar begitu kan.
Ini yang benar itu.
Jadi ya jangan ada dusta lah sama rakyat gitu.
Jadi untuk mengetahui lebih jelas lagi sebenarnya apa argumentasi Ketua Umum Partai Hanura.
Yang juga Ketua DPD Osman Sabtaodang. Kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Umum Partai Hanura,
Ada Pak Igede Pasek Suardika.
Selamat malam Pak Pasek.
Untuk membahasnya juga sudah ada.
Baik, Pak Pasek, untuk membahasnya juga kami sudah bersama Bang Ray Rangkuti saat ini di studio.
Jadi Pak Pasek, saya mau tanya ke Pak Pasek dulu.
Jadi Pak Oso secara tegas menolak keputusan MK.
Begitu Pak Pasek.
Jadi begini, putusan kan sudah dikeluarkan, sifatnya final and binding.
Tetapi prinsip yang harus kita ungkap kepada publik.
Apakah itu putusan dilakukan dengan
Benar atau tidak kan itu.
Pertama kita lihat begini.
Putusan MK ini kan nomor 30 tahun 2018.
Sebelumnya di putusan MK 10.
Itu justru membolehkan pengurus partai, orang partai.
Untuk maju ke dalam DPD.
Karena DPD ini juga mekanisme mekanisme kompetisi politik.
Sehingga menganulirlah Undang Undang Pemilu tahun 2003 yang lalu.
Nah, lembaganya sama.
Kok bisa norma yang dikeluarkan berbeda?
Yang kedua, di dalam putusan disebutkan bahwa ini sifatnya prospektif ke depan.
Tetapi bukan retroaktif.
Tetapi putusan MK ini memaksa masuk di tahapan seleksi verifikasi DPD.
Yang sudah selesai berjalan 19 Juli yang lalu.
Nah, ini sebenarnya yang harus dibuka ke publik.
Ada semacam pemaksaan antara dia putus.
Putusan MK sebagai sebuah.
Norma tafsir norma hukum terhadap Undang Undang Dasar.
Dengan upaya memang gerakan politik.
Ini harus dibaca oleh publik juga kan.
Anda membaca ini putusan MK sangat bernuansa politik gitu.
Jadi ini bisa dibaca bersama putusan ini.
Di satu sisi di dalam putusan itu disebutkan prospektif.
Artinya dia berlaku ke depan.
Tetapi di sisi yang lain dia mengikat, memaksa memasuk di tahapan yang sudah berjalan.
Sudah berakhir, itu dipaksakan masuk.
Ini kan tidak masuk akal jadinya.
Nah, ini saya kira kalau memang dia sifatnya prospektif.
Mestinya seperti putusan-putusan MK yang lain berlakunya ke depan.
Kalau memang dia mau masuk di tahap sekarang, mestinya dia putuskan sebelumnya dong.
Apa masalahnya?
Baik, Bang Pasek, Anda kan beberapa hari lalu saya sempat wawancara juga via telepon.
Katanya setelah adanya putusan MK ini Pak Oso nanti akan memutuskan.
Tetap akan menuruti putusan.
MK tapi akan memutuskan apakah mundur dari Hanura atau mundur dari DPD gitu.
Ya, putusannya kan belum disampaikan.
Sampaikan.
Tetapi sikap kita menilai sebuah putusan kan itu hak juga.
Putusan pasti akan diambil.
Yang mana akan diikuti, akan diambil, hanya belum.
Tetapi sekarang yang ingin kita sampaikan kepada publik.
Bahwa ini tidaklah berdiri sendiri putusan ini, seakan memang beragenda.
Kalau dia memang ingin netral, mestinya pertama diputuskanlah sebelum tahapan ini berjalan.
Atau yang kedua, berlakukan dia di masa yang akan datang.
Seperti halnya putusan MK yang lain.
Memaksakan masuk di tahapan yang sudah verifikasi selesai 19 Juli yang lalu.
Ini yang letak problemnya gitu.
Baik, apakah Pak Oso nantinya akan mematuhi, Bang Pasek, setelah pertimbangan tertentu?
Misalnya upaya hukum nantinya pada akhirnya akan mematuhi putusan ini atau tetap akan melawan?
Bang Pasek.
Jadi polanya itu adalah putusan ini kita hormati.
Apalagi sifatnya final and binding.
Tapi ruang-ruang kita mengkritisi itu kita akan lakukan agar publik juga tahu bahwa putusan ini bukanlah sebuah putusan netral.
Tapi sebuah putusan yang beragenda.
Beragenda, agenda.
yang menanjak tahapan tahapan
Coba masuk di tahapan yang sudah berjalan.
Bahkan sudah mau berakhir.
Kemudian di sisi yang lain disebutkan ini sifatnya prospektif ke depan.
Bang Pasek, agenda.
Yang kedua harus kami ungkap di sini.
Pasal yang diuji itu adalah pasal terkait dengan profesi.
Hari ini MK sudah menafsirkan pekerjaan lain yang dimaknai di sini adalah.
Politisi, pengurus partai.
Pengurus partai. Berarti pengurus partai sama dengan sebuah pekerjaan.
Dia sama dengan advokat, sama dengan notaris, sama dengan PPAT, sama dengan penyedia barang dan jasa.
Karena rumpun pasalnya ada di situ.
Padahal yang kita tahu pengurus partai itu tidak digaji.
Justru beda dengan profesi yang lain itu.
Profesi yang lain itu pun sifatnya cuti.
Ini harus mengundurkan diri. Ini kan harus dibuka juga ke publik.
Bang Pasek, yang menarik adalah Anda mengatakan ini ada agenda.
Agenda siapa dan apa agendanya, Bang?
Ya, silahkan dibaca oleh publik.
Karena isinya berkejaran dengan tahapan verifikasi.
Bahkan verifikasi sudah selesai pun dipaksakan masuk di dalamnya.
Yang punya agenda apakah penggugatnya, pemohonnya?
Atau MK-nya, Bang?
Membingungkan karena dia harus mengubah PKPU.
Ketika dia ingin mengubah PKPU, tahapannya sudah selesai.
Ini kan ini saya kira mestinya MK membuat.
Tidak apa-apa, norma silahkan ditafsirkan oleh MK.
Tapi juga dipikirkan aspek teknis seperti ini.
Dan hak-hak dipilih dan memilih warga negara juga dipikirkan.
Yang paling penting adalah konsisten juga dong dengan putusan MK yang
Kok berbeda gitu loh.
Bang Pasek, sebelum saya ke Bang Rey.
Jadi yang punya agenda ini pemohonnya atau MK-nya menurut Anda?
Ya, silahkan dinilai.
Kalau dengan dia ingin netral.
Mestinya putusan ini ditafsirkan.
Tidak mesti harus memerintahkan lembaga-lembaga.
Memasuki sebuah tahapan yang mana sudah berakhir gitu loh.
Dia netral saja putusan itu.
Silahkan dikembalikan kepada pembuat undang-undang.
Misalnya ke DPR RI untuk memperbaiki putusan undang-undangnya.
Atau dia ke KPU untuk memperbaiki PKPU-nya.
Tapi berlakunya ke depan.
Tidak masuk di dalam sebuah proses yang sudah berakhir gitu loh.
kita bawa ke bang rey dulu
Bang Rey, gimana Anda melihat putusannya, kemudian respon Pak Oso dan juga Partai Hanura sendiri?
Ya, kalau respon itu kan biasa saja ya.
Apalagi kalau kemudian ada yang kecewa, ada yang ini.
Karena menyangkut pribadi pribadi.
Tapi kan MK memutuskannya dalam konteks apa yang menjadi kepentingan bangsa gitu.
Itu sama seperti misalnya banyak orang yang kecewa tiba tiba ada persyaratan soal.
Sekolah S1 baru boleh jadi calon presiden.
Kalau anak sekolah nggak boleh.
Yang macam-macam dan sebagainya.
Dan itu biasalah terjadi.
Tapi kan tentang sesuatu yang kita bayangkan tentang apa yang besar bagi republik ini yang menjadi acuan.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua yang disebut dengan prospektif itu sebetulnya tidak ada kaitannya dengan ini.
Itu mau menandaskan bahwa hasil pemilihan 2014 dong ya.
Yang lalu itu tidak lagi bisa dibatalkan oleh putusan MK yang sekarang ini.
Oleh karena itu disebut dengan prospektus.
Jadi bukan konteksnya iya ke masa depan.
Tapi konteksnya dari sekarang ke masa depan.
Tapi ada pun yang berlaku sebelumnya dianggap sudah tidak bisa dibatalkan oleh putusan Mahkamah Konstitusi yang sekarang. Gitu.
Nah, tapi karena ada penandasan dan ada pernyataan yang kuat dari MK bahwa aturan ini berlaku dalam sekarang.
Menurut saya KPU tidak bisa berbuat lain kecuali mengikuti perintah itu.
Dan oleh karena itu sekalipun tahapan pelaksanaan verifikasi faktual, verifikasi administratif terkait dengan dukungan terhadap dpd.
Tengah berlangsung di KPU.
Begitu ada putusan MK itu dan putusan MK dinyatakan berlaku dari sekarang sampai kepada pemilu pemilu berikutnya.
tidak ada yang bisa dilakukan oleh kpk

Karena ini masih dalam tahap verifikasi gitu juga ya bang ya?
Ya masih administratif juga sifatnya. Tapi.
Andai kata pun misalnya sudah di tengah jalan.
Putusan ini ada dan MK mengatakan putusan itu harus dilaksanakan sekarang.
Tidak ada tafsiran bagi KPU kecuali melaksanakan putusan.
Kalau tadi yang dikatakan Bang Pasek.
kalau tadi yang dikatakan bang pasek
Agenda politik terselubung karena kenapa baru sekarang diputuskan dan diajukannya, kenapa nggak tidak jauh-jauh hari ini mendekati masa-masa pendaftaran seperti ini?
Ya jangankan saya, Pak Pasek sendiri nggak bisa menjelaskan apa ya kan.
Siapa bermain agenda terselubung itu.
Anda mencium aroma yang sama nggak Bang Rey?
Bagi saya apa kepentingan 9 anggota 947 majelis hakim konstitusi itu?
Apa itu dimaksudkan untuk menjegal semata Pak Oso dan sebagainya sebagainya.
Kepentingannya apa, kegunaannya apa gitu.
Apa masalah pribadi di antara hakim hakim ini dengan Pak Oso?
Kok sampai 9 atau 7 orang sampai punya rasa tidak suka sebegitu hebat dengan Pak Oso gitu.
Itu tentu saja pertanyaannya gitu.
Tapi jangankan saya gitu.
Pak Pasek sendiri nggak bisa menjelaskannya.
Apa agenda itu.
Baik, Bang Rey dan Bang Pasek, kita akan jeda dulu.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Usai jeda tetap bersama kami.
Kita lanjutkan perbincangan kita.
Masih ada Bang Ray Rangkuti, analis politik di studio.
Dan Bang Gede Pasek Suardike.
Wakil Ketua Umum Partai Hanura.
Maksud kami hampir salah Bang Pasek.
Bang Pasek, sebelum saya ke Bang Pasek, kita putar dulu apa namanya pernyataan dari Yusril Iza Mahendra, kuasa hukum Osman Sabtaodang terkait dengan hal ini.
Putusan MK itu berlaku ke depan.
Dia tidak bisa retroaktif.
Jadi karena keputusan MK itu menyangkut tentang syarat-syarat pendaftaran.
Para calon anggota DPD, bakal calon anggota DPD itu sudah mendaftar.
Dan masa pendaftaran itu sudah ditutup.
tunggu tunggu tunggu
Tanggal 10 Juli.
Nah, tanggal 11 Juli sampai dengan tanggal 19 Juli itu tahapan verifikasi oleh KPU.
Tanggal 18 muncul keputusan MK.
Jadi kan kepada bakal calon anggota itu kan mereka nggak salah apa-apa.
Loh, kami mendaftar berdasarkan undang-undang yang belum ada masalah.
Nah, keputusan ada itu tidak bisa berlaku surut.
Argumentasinya, argumentasi hukum tadi gimana, Bang Rey?
Iya, itu argumentasi itu boleh boleh saja.
Cuma kan masalahnya.
Dinyatakan dengan tegas dalam putusan MK itu.
Bahwa putusan ini berlaku dan dihitung sejak pemilu yang sekarang.
Oleh karena itu jangankan di proses pendaftaran.
Dan sekarang katakanlah lagi dilakukan verifikasi administratif. Gitu.
Bahkan mungkin di tengahnya waktu kampanye pun.
Kalau ada putusan MK yang menyatakan bahwa ini tidak boleh diikut serta.
Dengan sendirinya KPU mengikat.
Nggak ada yang lain gitu.
Jadi mau, nah pertanyaannya mau diadukan ke mana?
Mau diadukan ke DKPP.
Sekalipun misalnya nanti di KPU dinyatakan KPU bersalah.
Tapi tidak dengan serta merta itu akan menyelesaikan keinginan supaya ini terus berlangsung gitu.
Bang Pasek, Pak Oso masih punya celah-celah lain nggak sih Bang?
Pasek atau rencana-rencana lain gitu untuk bisa menyiasati hal ini?
Karena kan tergantung masing-masing teman-teman yang maju ke DPD RI ya.
Karena yang terjadi kan cukup banyak, termasuk yang di daerah-daerah gitu ya.
Ada berapa bang di Hanura sendiri bang?
Di Bali sendiri juga saya lihat cukup banyak.
Hampir semua teman-teman kader partai ada yang maju ke DPD.
kalau bang pasek sendiri
Cukup banyak.
Jadi dampaknya yang harus dipikirkan begini.
Kalau kita bicara putusan, itu apakah sifatnya ultra petita atau tidak.
Kalau putusannya dilakukan itu melebihi daripada kewenangannya, misalnya saja.
Melebihi kewenangan apa?
MK itu punya kewenangan untuk menafsirkan apakah undang-undang itu sesuai atau tidak dengan konstitusi.
Nah, tetapi terhadap tahapan-tahapan yang sudah secara teknis berjalan.
Itu kewenangannya.
Ada di lembaga teknis.
Dan mestinya memang.
MK tidak bisa masuk sampai mengatur soal soal teknis seperti itu.
Kecuali dia hanya membuat norma saja, menafsirkan norma saja.
Tidak masuk dalam tahapan teknis.
Itu yang kemudian kenapa saya katakan semacam ada agenda.
Agendanya adalah memaksakan diri masuk di tahapan yang sedang berjalan saat ini.
Walaupun tahapan itu sudah berakhir tanggal 19 Juli yang lalu.
Saya kira kalau ngomong soal persyaratan dan sebagainya.
Di putusan MK pun kalau kita baca, itu sudah dijelaskan tidak bersifat retroaktif.
Dia sifatnya prospektif.
Tetapi dia masuk.
Ini saya kira yang harus kita cermati bersama.
Bahwa masing masing lembaga punya kewenangan.
KPU juga lembaga yang sifatnya nasional tetap dan mandiri.
Juga punya kewenangan.
MK punya kewenangan.
DPR punya kewenangan.
Mari kita berjalan dengan rel kewenangan masing-masing.
Jangan semua berlomba-lomba menambah-nambah kewenangan.
Tidak adanya harmonisasi.
Dan sebuah proses produk produk hukum kita gitu loh.
Nah, ini kita angkat ke publik.
Karena sebenarnya bukan masalahnya Pak Oso pribadi ini.
Ini masalah banyak orang.
Yang hampir terjadi di 34 provinsi.
Semua itu pasti ada orang partai.
Dan kenapa putusan ini berbeda dengan putusan 2000?
Menurut Anda sendiri atau pemahaman Anda sendiri.
Dan juga pemahaman Pak Oso.
Tentunya pemahaman hukum Pak Oso.
Masih ada celah untuk bisa.
Tidak mengikuti aturan ini atau tidak?
Dari KPU sendiri misalnya atau sikap DPR dan sikap KPU kan.
Karena KPU kan sifatnya nasional tetap dan mandiri.
Dan dia sudah melakukan proses verifikasi.
Mengacu pada undang-undang yang masih berlaku.
Dan dia tidak boleh juga melaksanakan yang berlaku surut.
Apa pun putusan yang berlaku surut itu pasti kurang begitu bagus.
Kecuali dia memang sifatnya darurat.
Ini kan tidak darurat.
Jadi inkonsistensi inilah yang harus kita luruskan.
Saya kira kita kembalikan pada masing-masing orang.
Tetapi harus kita buka kepada publik.
Bahwa ada yang tidak beres di dalam proses ini gitu loh.
Kita harus buka juga.
Anda berharap sendiri KPU quote unquote tidak mengikuti ini, Bang Pasek ya?
Masih berharap itu.
Putusan itu kan ada dua.
Yang semua sifatnya statusnya final and binding.
Putusan 10 tahun 2008 itu juga sifatnya final and binding.
Kemudian putusan MK yang sekarang 30 juga sifatnya final and binding.
Jadi karena sama-sama norma yang dibangun itu yang satu membolehkan, yang satu tidak.
Ya sudah, kita tinggal pilih saja yang mana.
Karena sama-sama produk MK dan sifatnya final and binding.
Tidak bisa diuji dan tidak bisa ditafsirkan lagi.
Jadi punya Kalau bagi saya pribadi sih ada urusan karena saya tidaklah maju ke DPD RI gitu loh.
Tetapi dalam konteks ini kan kita harus buka kepada publik.
Agar publik juga paham bahwa ini putusan yang tidak sempurna.
Jangan terlalu dipuja juga gitu.
Tentu saja yang sangat menjadi sorotan publik adalah posisi Pak Oso sebagai ketua DPD, sebagai ketua umum Partai Hanura.
Jadi kira-kira Bang Pasek yang terakhir sekali, kapan Pak Oso akan memutuskan ini dan kira-kira keputusannya apa, Bang Pasek?
Ya, ini tahapan kita lihat saja.
Kalau tahapan DPR RI kan berakhir tanggal 31 Juli ini.
Kita lihat saja nanti bagaimana beberapa hari ke depan.
Langkah-langkah hukum yang harus saya juga secara pribadi menghormati langkah beliau.
Sebagai pribadi yang merasa hak hak dipilih dan memilihnya sebagai tokoh daerah terganggu kan gitu.
Belum lagi yang di daerah semua.
Ini cukup banyak.
Di Bali sendiri saya temukan dari Hanura ada berapa, dari PDIP ada.
Bahkan incumbent sekarang juga dari PDIP ada.
Dari hampir semua partai, Golkar ada.
jadi ini kan mengulang lagi
Jadi ini kan mengulang lagi.
Jadi Pak Oso sendiri akan melakukan langkah hukum namun belum tahu langkah hukumnya itu apa gitu ya Bang Pasek ya?
Saya kan di Bali saya.
Tapi paling tidak apa yang Pak Yusril tadi sampaikan dengan pemikiran saya meskipun tidak belum ketemu.
Sebenarnya ini kan cara berpikir yang hampir sama.
Pak Oso sendiri ketua umum Partai Hanura.
Bisa dijelaskan di publik juga banyak.
Saya sampaikan begini, beliau itu dari zaman dulu berpolitik.
Sudah hampir 40 tahun.
Itu beliau selalu tampil sebagai figur daerah.
Beberapa kali di MPR juga mewakili daerah.
Bahkan proses terbentuknya DPD.
Kalau kita buka sejarahnya, beliau juga adalah pelaku sejarah membentuk DPD.
Beliau menganggap tugasnya untuk sesuai dengan cita-cita DPD itu belum tuntas.
Sehingga beliau ingin tetap di sana.
Kalau saya sendiri pilihan politik saya, karena banyak konstituen saya minta saya ke DPR RI lagi.
Itu kan pilihan politik sesuai dengan passion masing-masing kan.
Baik, tapi.
Dipastikan Pak Oso akan segera membuat keputusan ya, Bang Pasek ya, terkait hal ini.
Dan akan memilih salah satu gitu ya, Bang Pasek ya?
Kemungkinan besar seperti itu.
Bagaimana ini prosesnya lebih lanjut kan gitu. Baik. Ya.
Terima kasih Bang Gede Pasek Suardike.
Wakil Ketua Umum Partai Hanura.
Bang Rey, sebelum menutup sesi ini.
Apa komentar Anda terkait dengan bagaimana Pak Oso sendiri sebagai ketua umum Hanura maju sebagai ketua DPD.
Kemudian ini menjadi ada disebut agenda.
Quote yang sangat kentara kata Bang Pasek tadi.
Ada benang merah nggak, Bang Rey?
Pertama, soal agenda itu saya kurang paham ya.
Karena tadi apalagi penjelasannya Bung Pasek mengatakan semua parpol akan di dalamnya gitu.
Itu artinya kan tidak hanya menimpa Pak Oso saja, tapi menimpa banyak orang.
Oleh karena itu agenda politik apa yang sedang dijalankan oleh MK justru menimpa semua partai politik.
Kan kira kira gitu.
Apakah ada semacam ketidaksukaan kepada semua partai, pada orang per orang kita nggak tahu gitu.
Nah, yang kedua yang.
Kalau kita lihat caranya sekarang ini, kesan saya mereka Pak Oso mau meminta kepada KPU untuk melaksanakan putusan MK yang sebelumnya gitu.
Tentu saja kita harus mengatakan bahwa tidak mungkin satu lembaga membuat putusan yang berbeda satu dengan yang lain gitu loh kira kira.
Hanya ada kemungkinan.
Pertama, kalau ada putusan yang berbeda dari satu lembaga terhadap satu hukum, berarti putusan yang barulah yang dipegang.
Putusan yang lama dianggap sudah tidak berlaku.
MK memutuskan ini boleh, ini tidak boleh, pada objek yang sama, ya kan?
Dalam situasi yang sama dari putusannya datang bersama sama dari MK gitu.
Nah, yang bisa dilakukan itu adalah ya berarti tafsiran yang pertama dinyatakan batal.
Nah, sekarang yang berlaku adalah tafsiran yang kekinian gitu.
Dan yang ketiga, KPU menurut saya tidak ada yang bisa dilakukan oleh KPU kecuali yang melaksanakan putusan Mahkamah.
Kalau Anda secara pribadi melihat sikap Pak Oso sendiri sebagai, ini kan Pak Oso ini tidak hanya politisi.
Tapi juga dianggap sebagai seorang negarawan karena sebagai pimpinan lembaga tinggi negara gitu.
Apa yang bisa Anda lihat, apa yang Anda bisa komentari gitu terkait dengan respon, bagaimana dia merespon posisi politik ini?
Ya, bagi saya sih rasa kecewa itu bisa saya pahami.
Apalagi kan situasinya seperti sekarang.
Kalaupun beralih menjadi anggota legislatif udah sulit juga karena sudah masuk pendaftaran ke KPU ya kan.
Oleh karena itu kita bisa memahami.
Oke.
Aja jalani prosesnya, meskipun saya tidak terlalu yakin di wilayah mana yang mau digugat.
Mau ke mana digugat?
Feeling Anda Pak Oso akan memilih mana?
Memilih Hanura atau memilih DPD?
Saya pikir beliau akan memilih Hanura ketimbang DPD.
Kalau aturan DPD-nya begini ya.
Dan itu menurut saya lebih baik.
Lebih baik beliau memilih Hanura, membesarkan Hanura ya.
Menunggu sampai 5 tahun dan seterusnya itu.
Dan jika hanuranya besar, hanuranya lolos di legislatif.
Toh itu beliau punya banyak sekali anggota.
Yang bisa mewujudkan mimpi mimpi beliau di dalam politik.
Tapi secara prinsipil Anda mengapresiasi apa tidak putusan MK ini?
bahwa orang partai politik memang tidak boleh dicawai
Dari dulu memang.
Makanya putusan 2000 yang sebelumnya itu justru kita kritik.
Karena makna independen menurut kita adalah ya tidak ada tafsirannya kecuali bahwa yang bersangkutan.
Bukanlah pengurus ya partai politik.
Itu makna orisinil dari apa yang kita sebut sebagai independen gitu.
Bang Rey, kita akan melaju ke apa namanya?
Kita akan lihat bagaimana situasinya dan respon Pak Oso ke depan.
Tapi kita masih akan membahas persoalan politik lain yang juga cukup heboh satu dua hari ini.
Bagaimana elit PD Perjuangan merespon pernyataan SBY terkait halangan Partai Demokrat merapat ke kubu Jokowi.
Benarkah masa lalu SBY dan Megawati jadi penghambatnya?
Kami akan segera kembali.